Itu nangis gara-gara belum punya baju lebaran.
Timbang belum punya baju.
Iya, bagaimana dong Pak De Satam?
Positai, Lebaran itu tidak dilihat dari bajunya.
Tapi dari iman dan ketakwaannya.
Yang berubah itu imannya.
Lihat tuh gara gara kamu jadi rusuh tau gak?
Nah, kesel nggak kamu dicuekin begitu?
Nah, iya tuh Pak Ustadz.
Dengan penuh semangat.
Dengan penuh jiwa emosional.
Dengan penuh kesedihan.
Supaya merasuk apa yang Ustadz omongin.
Tapi kamu malah enak enakan aja tidur gitu. Hah?
Itu kan namanya nggak menghargai ustadz.
Kesel kan kamu kan?
Makanya Ustadz juga males dengerin kamu ngomong.
Udah ngantuk, ya saya tidur.
Itu namanya gak menghargai orang.
Tuh, nggak boleh kayak begitu dong.
Dengerin sampai selesai.
Masukkan ke dalam hati.
Kemudian difikirkan, diambil hikmahnya.
Ah. Yaudah Pak Ustadz, kalau lagi mau naik Pak Ustadz.
Tapi jangan diulang lagi ya.
Kenapa Lola masih di sini?
Ikut mana sih?
Udah pokoknya ikut aja deh yuk.
Yaudah Pak Ustadz, kita pamit dulu ya.
Udah, siapa punya siapa?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Udahlah positif.
Masih mewek aja.
Udah ngapa udah?
Bocah santri udah pada anteng.
Enggak ada yang nangis baik.
Mpok mah masih segan aja.
Kalian tuh sok tau banget.
Kalian memang pernah tahu isi hati aku kayak apa?
Emang isi hati empok kayak apaan?
Dua kata, dua kata, dua kata.
Nah, itu kali.
Bukan dua kata.
Kerja, kata kerja.
Satu kata, satu kata.
Salah, semuanya bener, pada so tau doang.
Jadi kalian mau tahu apa yang Siti rasain?
Boleh juga kalau mau tahu mah boleh aja, Pok.
Siti tuh nangis gara-gara belum punya baju lebaran.
Timbang belum punya baju.
Gimana dong Pak De?
Lebaran itu tidak dilihat dari bajunya.
Tapi dari iman dan ketakwaannya.
Yang berubah itu.
Imannya. Betul.
Betul kata Pade, cakep banget udah itu.
Udah masalah baju mah tenang aja.
Tenang aja, nanti saya beli di tukang kembang.
Baju yang cakep.
Pakai nanya lagi.
Jangan begitu dong.
Eh, mau ngapain kemari?
Ini Pak De, Oe cuma mau minta tisu.
Oh, tuh ambil aja.
Makasih, Pak De.
Iya, Pak De.
Saking pengennya ngeliat baju Lebaran, ngeliatin sampai kayak baju.
Ya elah, Po, sama aja juga sama saya.
Nih saya gue dari dulu zamannya baju aja minjem sama si Koko.
Itu maksud saya, Pak De.
Jangan begitu apa.
Teman Siti aja udah pada nelpon mulu, udah punya baju apa belum?

Siti dapat apa dong? Beli baju lebaran. Baju lebaran beli. Ya. Gimana?

pokoknya maksudnya wolf
Rendem minyak tanah. Nunggu 2 minggu, ntar jadi androk. Kok jadi ngembang? Jadi bau.
Gampang, nanti serendemin di soda jadi lega.
Punya temen gak ada yang bisa ngelurusin. Aku ini tak nggak punya ayah, udah nggak punya ibu. Aku ke Jakarta diajak sama tetangga.
Aku. Tapi tetanggaku juga tahu hilang ke mana. Aku sekarang udah sendiri.
Udah gak punya siapa.
Baik juga ya Sun ngambilin tisu buat mereka.
Sebentar dulu, sebentar. Nih, sebelum mau dilanjutin.
Woi, ada pengumuman nih. Nih, tadi barusan ada yang ngambil tisu nih.
Diingat-ingat dulu dong. Soalnya ini tisu harganya Rp100 per helai.
Kamu buat kita gratis bareng-bareng. Ya iyalah.
Nih, dengerin dulu ya.
Tadi si Ismail itu ngambilnya 10 tisu, ya berarti Rp1.000.
Kalau Sobri Indra.
Sebentar, Roy, tunggu dulu.
Asun, Asun ini kan cuma tisu, Sun.
Ya kan bayar lah kan. Assalamualaikum, Mister. Waalaikumsalam.
Mister jangan berputus asa ya.
Kita harus banyakin usaha.
Kita terus berdoa minta sama Allah.
Agar segera dipertemukan sama ibunya, Mister.
Karena Allah Subhanahu wa taala.
Juga berfirman di dalam surat.
Hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap.
Diri mereka sendiri.
Janganlah kalian berputus asa.
Dari rahmat Allah Subhanahu wa.
Taala. Ya yuk, sekarang kita istirahat.
Udah cari ke mana aja, Mister? Iya.
Tadi di pasar.
Aku tuh lagi tidur.
Bisa gak sih gak usah berisik?
Afun, kalian kan tadi tidurnya.
Kok pindah ke bawah?
Kan udah enak-enak.
Kalian itu ya.
Ini udah jam berapa?
Udah jamnya tidur.
Kalian malah masih berisik.
Hello, kok nyalainnya ke aku sih?
Kan aku nggak tahu.
Lagi tidur juga.
Tidur, nggak tahu apa-apa.
Bagus banget. Itu apaan?